Laporan yang dirilis pengawas hak asasi manusia internasional itu setebal 213 halaman dengan judul Batas yang Dilampaui, Otoritas Israel dan Kejahatan Apartheid serta Persekusi. We're not talking about Gaza or the West Bank right now. We're talking about the 1948 occupied territories, including Lid, Ramla, Haifa, Jaffa, Akka, and others. These towns have been occupied by Israel for
Apartheid merupakan kebijakan politik rasial yang diterapkan di Afrika Selatan pada tahun 19.
Dalam sistem apartheid terdapat pemisahan hak dan kewajiban antara ras kulit putih dan kulit hitam yang disahkan.
Mahkamah Pidana Internasional mendefinisikan apartheid sebagai kejahatan terhadap kemanusiaan yang terdiri dari tiga unsur utama.
Pertama, niat untuk mempertahankan dominasi penduduk satu kelompok ras terhadap kelompok ras lain.
Kedua, penindasan sistematis oleh kelompok dominan terhadap kelompok yang terpinggirkan.
Dan terakhir, tindakan tidak manusiawi.
Human Rights Watch menemukan bahwa unsur-unsur itu.
Terdapat pada apa yang terjadi di antara Israel dan Palestina.
Itu berupa kebijakan untuk mempertahankan dominasi orang Israel atas warga Palestina dalam konflik wilayah kedua negara.
Dalam upaya mempertahankan wilayah, ada penindasan sistematis dan tindakan tak manusiawi terhadap warga Palestina yang tinggal di sana.
Undang-undang di Israel yang mengatur kewarganegaraan selama ini lebih memprioritaskan orang-orang Israel.
Yang tersingkirkan akibat undang-undang yang dibuat Israel.
Hak untuk memperoleh atau menyewa tanah.
Hak untuk kembali.
Hak untuk tinggal.
Hak untuk hidup berkeluarga.
Dan hak untuk memperingati Hari Nakba.
Lebih dari 5.000 warga Palestina.
Dan lebih dari 100.000 luka-luka.
Selain itu, 250 warga Israel meninggal dan 5.000 luka-luka.
Dosen Pasca Sarjana Kajian Timur Tengah dan Studi Islam Hamdan Bashar memandang harus ada tindakan konkret dari PBB.
Mungkin sudah waktunya di dunia seperti sekarang ini, hak veto itu sudah harus.

Adalah bentuk ketidakadilan yang warisan Perang Dunia Kedua.
Dia.
Oke lah waktu itu karena alasan keamanan.
Lima negara karena menang dalam ronde kedua diberikan privilege, oke.
Sementara. Nah, sekarang udah berapa tahun dari Perang Dunia Kedua kan?
Dan kemudian dunia sudah semakin berkembang dan bahkan kemudian borderless kan.
Masa mesti menggunakan tata cara seperti itu?
Senin 16 Mei lalu, dalam rapat virtual mendesak.
Tingkat Menlu Negara OKI, Indonesia kembali menegaskan posisinya.
We must not forget.
Palestine is the only country in this world that is still under occupation by colonial power.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.